Presiden Joko Widodo melantik 5 komisioner dan 5 Dewan Pengawas KPK di Istana Negara pada Jumat siang.
Kolaborasi baru antara komisioner dengan Dewan Pengawas baru diharapkan dapat memberantas korupsi lebih efektif.
Teka-teki siapa pengisi jabatan Dewan Pengawas KPK terjawab sudah.
Tumpak Hatorangan Panggabean didapuk menjadi Ketua Dewan Pengawas KPK untuk periode 2019.
Mantan Komisioner KPK periode 2003-2007 akan dibantu oleh mantan Ketua DKPP Harjono.
Mantan Hakim Agung Artijo Alkostar, mantan Hakim Albertina Ho, dan peneliti LIPI Syamsuddin Haris.
Selepas pelantikan Dewan Pengawas KPK, Jokowi akan lanjut melantik 5 komisioner baru periode 2019.
Yaitu Firly Bahuri, Lili Pintauli Siregar, Alexander Marwata, Nurul Ghufron, dan Nawawi Pomolango.
Presiden Jokowi yakin kedua elemen KPK ini dapat bekerja.
Kerjasama dengan baik untuk memberantas korupsi.
Sekali lagi penguatan KPK itu betul-betul nyata.
Pemberantasan korupsi bisa dilakukan secara sistematis.
Sehingga betul-betul memiliki dampak yang baik bagi ekonomi, bagi negara kita.
Saya meyakini insya Allah beliau-beliau Ketua KPK dan Komisioner KPK bisa membawa KPK yang lebih baik.
Dengan didampingi oleh Dewan Pengawas.